Masya Allah, saya mesti ngasih Bang Udin juga.
Berangkat. Oh iya bang, ini tadi Emput bikin puding buat Bang Udin.
Sebentar ya. Kalau kelamaan nanti keburu ditelepon cewek itu lagi.
Saudaranya si Laras. Yang, dia itu penumpang abang. Masa abang tolak? Tapi kan dia cakep.
Pasti abang suka. Lu juga cakep. Udah.
Jangan mikir jelek mulu. Jadi.
Banget kok.
Lagi di jalan kali. Telepon Mas Pur aja. Oh iya.
Gak aktif. Lagi di charger kali. Iya kali ya.
Mau ke mana lu nih? Dari warung Sodik, Beh. Ngapain? Tadinya sih mau beli kolak tapi nggak jadi.
Mengapa? Ulu-ulu be, kolaknya habis kedulin orang. Pantesan muka lu kesel. Babe mau ke mana? Gua mau
Pulang. Lu ikut gua aja yuk. Kali aja ada makanan buat lu. Let's go tuh.
Barusan telepon. Maaf, barusan teh lagi narik.
Iya, Kang, nggak apa-apa. Ada apa, Neng? Eh, Kang Tisna. Ini Kang, kita ada kelebihan makanan. Tolong.
Kasihin ke Bang Udin sama Mas Pur ya. Iya, Kang. Tadi Bang Udin sama Mas Pur ngasih makanan. Ternyata.
Malah kebanyakan. Jadi dikasih lagi biar bisa dimakan. Ya Neng, siap. Mari. Makasih ya, Kang. Ya.
Kayaknya Sindin udah jalan nih. Iya, Beh. Itu gerobaknya aja udah nggak ada. Iya. Lu tunggu aja deh ya. Kali.
Aja Cindy nyisain bubur buat buka puasa. Pan bisa gue kasih sama lu. Makasih, Be. Makasihnya ntar aja.
Ulu, nggak apa-apa tuh, Be. Babe sudah nawarin aja, saya sudah makasih. Iya.
Ya udah, lu tunggu ya. Ya, Be. Halo, iya. Jadi gimana? Oh gitu. Kastengel?
Nastar? Berapa? Oke, nanti aku kasih ya pas di kerjaan ya. Makasih. Ada yang pesen kue, Kak? Iya dong.
Sindin kagak nyisain bubur.
Bang Deddy masak buburnya cuma sedikit, Be.
Jadi nggak disisain.
Ini Be, baru nasi aja.
Sebentar lagi baru mau masak lauknya.
Cuma nasi sama lauknya.
Nanti mau bikin bakwan, Be.
Ada apa toh, Be?
Kok makasih aja?
Nih. Makasih ya, Bang.
Ulu ulu maafin kenapa, Beh?
Anu, gua kira Cindy nyisain bubur buat buka puasa.
Eh, taunya kagak.
Ulu ulu babe, nggak apa-apa atuh.
Babe sudah nawarin saya aja, saya teh sudah senang.
Gue jadi kagak enak sama lu.
Oh, kalau nggak enak mah beh lupain aja.
Saya juga mau pamit ya.
Maaf bang, mengganggu.
Yang penting sampai rumah.
Segitu saya udah seneng.
Ya, terima kasih, Bang.
Emput ada apa ke sini?
Eh, emput. Lu sama siapa?
Lu ngapain diri aja?
Ini ada rezeki buat kamu.
Kolak pisang dari Neng Tika.
Ini kan tadi kolak yang gue kasih sama Tika.
Tadi juga bilangnya begitu.
Soalnya Neng Tika udah mesen sama orang lain juga.
Berarti sia-sia dong gue ngasih.
Enggak atuh, Pur.
Itu teh artinya Neng Tika masih inget sama kamu.
Bener juga lu.
Saya mesti ngasih Bang Udin juga.
Tadi Emput bikin puding buat Bang Udin.
Bilang makasih ngapa?
Bang Udin sehat?
Emput. Iya, Nyak. Kalau emput gimana? Jangan ngeliat ke Nyak. Lu ngeliat ke si Emput.
Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Lo, Tis. Ngapain lo ke sini?